Polda Jawa Timur bekerja sama dengan pemerintah provinsi Rabu siang meluncurkan program e-Smart Samsat.
Untuk memudahkan pembayaran pajak kendaraan bermotor bagi masyarakat.
Dengan aplikasi ini, wajib pajak kini tidak perlu lagi antri dan datang ke kantor Samsat.
Namun cukup transaksi via smartphone dan lewat bank yang ditunjuk.
Para wajib pajak kendaraan bermotor di Jawa Timur kini sudah tidak perlu lagi antri di kantor Samsat.
Untuk mendapatkan layanan pembayaran pajak dan plat kendaraan baru.
Cukup mengunduh aplikasi e-smart di ponsel Android.
Mereka dengan mudah bisa membayar pajak kendaraan hingga mengurus surat STNK baru.
Aplikasi ini terintegrasi langsung dengan layanan elektronik banking di sejumlah bank.
Sehingga usai pembayaran, wajib pajak bisa langsung mengambil berkas surat pajak baru.
Maupun plat nomor kendaraan baru di kantor Samsat dengan menunjukkan bukti transaksi.
Aplikasi Smart juga diluncurkan oleh Polda dan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Untuk mempermudah pembayaran wajib kendaraan.
Namun bagi nomor kendaraan yang terblokir karena bermasalah kriminal.
Ataupun proses leasing harus datang langsung ke kantor polisi.
Aplikasi ini merupakan layanan pelengkap dari sejumlah aplikasi yang ada.
Seperti Samsat Drive Thru, Samsat Mobile, dan e-Samsat.
Untuk melayani masyarakat agar lebih mudah mengurus surat-surat kendaraan.